Jangankan mencari.
Nafkah. Untuk makan sendiri aja kamu.
Iya kan? Hey, stop!
Bukan bagian keluarga Yos.
Kenapa dia nggak kelihatan? Lia! Lia!
Kalau bukan lu.
Pan emang gua bawa mari buat gua nikahin.
Apa? Ih, Pak, apaan sih?
Pengantin abang udah datang.
gimana sih lu
Ah.

Brengsek lu ya.
Jadi lu mau nipu gue?
Lo pura-pura setuju.
Terus di waktunya lu suruh kabur.
Ya lu jangan begitu dong ngomongnya, Jo.
Gua kagak tahu.
Aku punya nyali buat kabur kayak gitu.
gak gua tahu gua ikat dah dia
Gua ikat.
Dia. Gua kagak tahu soal ginian, gua kagak tahu rencana dia.
Gua kasih kesempatan sekali lagi ya.
Dalam jangka waktu 24 jam.
Lu mesti bisa bawa anak lu ke depan gue.
Duit yang udah gue kasihin kemarin.
Lo mesti pulangin.
Sekalian mah utang-utang lu semuanya.
Duitnya udah gue pakai judi nih.
Lu gak usah khawatir deh.
Gua tangkap anak gua.
Terus gua bawa aja ke tempat lu.
Gak usah sedih lagi kayak gitu.
Kan semuanya udah berakhir.
Atau enggak gimana sekarang?
Kamu tinggal aja dulu di rumah kita.
Makasih ya, Mer. Li.
Kayak sama siapa aja lo.
Kamu tuh sebenarnya tahu nggak sih?
Semua tuh nyariin kamu.
Ya, kalau menurut gue sih kayak lebih baik kayak gitu aja lah.
Gue pengen ngelupain yang kemarin-kemarin yuk.
Gue cuma pengen gak ngerepotin orang lain aja.
Mau lari ke mana lagi lo?
Lu bongkar aja nih kayu.
Ah, kurang.
Udah malam begini, kenapa anak-anak belum pulang juga ya?
Ke mana aja mereka?
Anak-anak yang berhati tulus adalah mutiara dari Allah.
Malaikat-malaikat berterbangan di sekeliling mereka, menghindari mereka dari bencana yang mengintai.
Khawatir itu tak perlu, Pak Yos.
Kok kakek mulia bisa bilang begitu?
Dari mana dia tahu kalau aku sedang mengkhawatirkan anak-anak?
Memangnya kakek mulia bisa dengar pikiran aku?
Pikiran yang jernih saling bersambung.

Mengerti apa yang dirindukan orang lain bukanlah hal yang mustahil.
Bau busuk di depan pintu.
Pintu dibuka. Si busuk melesak masuk.
Yos, yos.
Jadi laki-laki lumpuh.
Aku baru ingat.
Yang aku tahu di dunia ini ada dua jenis laki-laki.
Yang pertama, dia itu adalah laki-laki yang kuat, energik, dan mampu melakukan apa aja yang dia mau.
Dan yang kedua adalah laki-laki yang lemah, lembek, dan selalu menggantungkan dirinya sama orang lain.
Aku jadinya sadar.
Ternyata pepatah itu benar, Yos.
Dan kamu adalah jenis yang nomor dua tadi.
Kamu lemah, lembek, dan gak bisa melakukan apa aja.
Oh iya, aku lupa, Yos.
Jangankan mencari nafkah.
Untuk makan sendiri aja kamu kan nggak bisa kan?
Tua. Ngapain kamu di sini?
Kamu kan bukan bagian keluarga Yos.
kenapa dia nggak kelihatan
Ini dia yang aku cari selama ini.
Boleh Papa bicara sama kamu, Nak?
Pa, Lia udah ngejalanin semua yang Papa mau. Lia udah ngejauhin ibu, Pa. Tapi kenapa
Karena kamu masih aja ketemu sama dia.
Sekali lupain dia.
Bahkan kalau kamu ketemu di jalan sama dia, kamu hindari.
Papa Fauzan keterlaluan.
Dari kecil Lia tuh udah terus bersama-sama sama ibu.
Ngejauhin ibu aja Lia tuh udah berat banget.
Kamu masih ingat kan penyakit apa yang ibu kamu derita?
Kamu mampu biayain itu semua?
Nggak mampu kan?
Makanya kamu serahin itu semua sama saya.
Lia, kalau kamu nggak mau nurutin perintah saya,
Saya bisa stop seluruh pembiayaan pengobatan ibu kamu.
Dan kamu tahu apa artinya itu kan?
Ibu kamu gak akan bertahan.
Jadi kamu pikirkan itu baik-baik.
saya nggak tahu lagi harus kayak gimana mer
Dia tapi tetap aja kan dia tuh nggak boleh.
Ngelakuin hal itu, ya kan?
emang dia pikir ibu ranti itu siapa
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.